Zaira, bukan Amira. Kenapa? Kenapa kamu bilang Zahira itu diculik Prabu Wijaya dari saya dan Utari? Dan Amira itu kamu bilang juga adalah anak angkat saya. Padahal kamu
Berusaha sekali meyakinkan saya, Wisnu. Meyakinkan saya kalau Zahira itu adalah anak saya. Lagian kamu tuh jadi cewek tuh bego banget sih. Nggak nyadar-nyadar gitu. Bukannya mikir ya, mungkin mau ngomong kayak gitu ke orang yang aku nggak suka. Payah.

Utari pasti langsung usir aku.
Sedangkan aku nggak tahu bisa ketemu Wisnu di mana lagi.
Selain di rumah Utari.
Aku harus cari Rizky.
Aku harus minta tolong.
Tapi sebenarnya aku bingung sama cerita Rizky.
Soal yang membawa mamanya pergi itu.
Orang itu sebenarnya siapa sih?
Kalau emang bukan papanya Rizky.
Kenapa kelihatannya perasaan Rizky begitu mendalam?
Ganjur, ganjur, ganjur, ganjur, ganjur.
Aku harus gimana sekarang?
Tapi kalau dipikir lagi.
Kemarahan Utari itu memang wajar.
Mungkin kalau aku berada di posisi dia.
Aku juga akan merasakan hal yang sama.
Dan kalau suamiku masih hidup,
Dia pasti ingat aku dan Amira.
Dia gak akan mungkin ingat wanita lain.
Tapi saat ini aku hanya ingin kembali pada keluargaku.
Aku betul-betul merindukan dia.
Tapi Utari nggak mengizinkan aku untuk kembali.
Gimana aku bisa ketemu sama Amira?
Untung saja Iksan belum cerita apa-apa ke Utari.
Soal ceritaku waktu itu yang menyangkut Zahira.
Tapi kalau akhirnya mereka ada kesempatan lagi ketemu dan bicara soal itu.
Aku harus jelaskan apa?

Dia memang gak cerita ke Utari.
Tapi ke Amira.
Amira pasti akan langsung cerita juga ke Utari.
Kita berangkat.
Pasar, pasar.
Iksan. Sebaiknya aku menghindar dulu dari dia sebelum punya penjelasan yang tepat.
Tiga lagi berangkat.
Tapi dia lagi mengejar.
Mungkin Iksan mengejar Amira.
Atau kalaupun tidak, bisa-bisa Iksan melihat dia dan pasti akan langsung menemui Amira.
Ini nggak bisa dibiarkan.

Itu ada sewa.
Amira, Amira. Amira.

Itu ada sewa.
Gacor pasar, pasar.
Ganjur, Pak Tat. Ganjur, ganjur.
Tuh ada polisi mau ke sini.
Udah cepat pergi, jangan ngetem di sini.
Tidak.
Aku dengar dari Utari katanya ingatan kamu sudah normal kembali.
Saya senang dengar itu.
Tapi aku buru-buru. Nanti kita ngobrol lagi ya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, Wisnu, tunggu, tunggu, tunggu.
Waktu kita ketemu, saya masih lupa ingatan, kamu ceritain semua tentang saya.
Wisnu, kamu kenapa ngarang cerita sih?
Kalau anaknya Prabu Wijaya, Zahira itu anak saya.
Anak Bapak sebenarnya Zahira, bukan Amira.
Kenapa kamu bilang Zahira itu diculik Prabu Wijaya dari saya dan Utari?
Dan Amira itu kamu bilang juga adalah anak angkat saya.
Padahal kamu berusaha sekali meyakinkan saya, Wisnu.
Meyakinkan saya kalau Zahira itu adalah anak saya.
Aku kan gak mungkin.
Menceritakan yang sebenarnya kalau Zahira memang betul anak kandungnya.
Aku yang mengambil dan menukarnya dengan anak Prabu Wijaya.
Jawab pertanyaan saya.
Atau jangan-jangan kamu mau mengkhianati saya?
Sebetulnya kamu kerjasama sama Prabu Wijaya untuk menghancurkan keluarga saya.
Gak mungkin aku begitu.
Kalau bukan begitu, apa alasannya, Wisnu?
Selama saya hilang ingatan, kamu dan semua orang bilang kalau saya itu dibunuh Prabu Wijaya.
Saya tahu Prabu Wijaya itu benci sekali sama saya.
Dan saya tidak akan maafkan dia karena dia sudah merebut Aini dari saya dengan cara yang licik, Wisnu.
Tapi kenapa kamu malah mengarang tentang Zahira?
Jangan-jangan kamu juga mendekati Amira sama Pak Wijaya.
Karena saya lihat sendiri, Amira itu dekat sekali sama Prabu Wijaya.
Kamu sudah gila.
Seenaknya kamu nuduh aku begitu.
Lebih baik aku mati daripada aku harus bekerja sama dengan penjahat itu.
Dari tadi kamu menuduh aku kalau aku membantu Prabu Wijaya untuk menghancurkan kamu.
Kamu nggak tahu apa yang sudah aku lakukan.
Apa yang sudah aku lakukan justru malah sebaliknya.
Maksud kamu, aku melakukan itu semuanya untuk membalas dendam pada Prabu.
Maka aku mengacaukan keluarganya.
Dan aku bilang ke kamu kalau Zahira adalah anak kandung kamu.
Supaya Prabu Wijaya percaya dan dia terhasut lalu menyangka Aini selingkuh, berkhianat.
Karena mempunyai anak dari kamu.
Lakukan itu.
Maafkan aku, Iksan.
Aku benar-benar minta maaf.
Aku gelap mata karena terbawa dendam.
Aku minta maaf karena aku sudah memanfaatkan keadaan kamu yang dalam lupa ingatan.
Ternyata usahaku itu cukup lumayan berhasil.
Keluarga Prabu Wijaya sempat goncang.
Ya, aku bukan membanggakan.
Tapi memang karena aku terlalu benci sama Prabu.
Kamu nggak bohongin saya kan, Wisnu?
Memang itu tujuan kamu, kan?
Aku ini sahabat kamu.
Mana mungkin aku membohongi kamu?
Dan sekarang ini, karena kamu sudah normal kembali ingatan kamu.
Akan ada masalah yang lebih besar dan lebih gawat.
Prabu Wijaya itu tidak cukup puas hanya karena sudah membunuh kamu.
Tapi sekarang dia mengincar semua keluarga.